Sementara itu, kelompok relawan pendukung Ganjar Pranowo yang tergabung dalam GP Mania.
Resmi membubarkan diri setelah ketua umumnya Immanuel Ebenezer.
Membatalkan dukungannya untuk Ganjar dalam kontestasi Pilpres 2024.
GP Mania menilai Ganjar Pranowo tak mampu meyakinkan publik bahwa ia adalah sosok yang tepat.
Untuk melanjutkan kepemimpinan Presiden Joko Widodo.
Ganjar dinilai tak memiliki visi misi serta gagasan sebagai calon pemimpin.
Pertama, tidak ada suruhan dari pihak mana pun, khususnya Presiden Jokowi atau arahan-arahan.
Atau perintah-perintah, begitu juga dari PDIP.
Ini murni real kita melihat Ganjar sosok orang yang kita harapkan.
Ternyata tidak punya gagasan, itu doang. Pertama itu, kedua, tidak punya keberanian, tidak punya nyali.
Ebenezer turut menegaskan keputusan menarik dukungan dari Ganjar Pranowo.
Adalah murni keputusan internal relawan.
Tanpa didorong oleh pihak mana pun.
Termasuk Presiden Joko.
Widodo. Tim Liputan CNN Indonesia.